TFL sekalian, program Sanimas SDB terdiri dari 5 tahap. Tahap pertama adalah tahap penyiapan warga.
Kemudian terakhir adalah tahapan operasi dan pemeliharaan.
Nah, tugas kawan-kawan semua sebagai TFL adalah untuk mendampingi dan memfasilitasi kawan-kawan kita BKM, KSM, tim Barjas, dan KPP di tingkat desa maupun kelurahan.
Oke kawan-kawan, kita tentukan lokasi pendampingan kawan-kawan TFL.
baiklah warga desa tasik yang saya banggakan berdasarkan hasil kesepakatan rempuk warga kita menunjuk pak wawan sebagai ketua ksm dan pak ion menjadi bendaranya

Tasik di mana, Pak? Oh, kantor.
Kelurahan. Iya. Mas lurus sana, up. Wis. Sorry, sorry. Mas lurus, terus belok kiri, Lurus. Terus?
Belok kanan lagi. Nah, di situ ntar ada plangnya, Mas.
Sini lurus. Lurus. Belok kiri. Belok kiri, belok kanan. terus Di situ. Nah, itu, Mas. Oke, terima kasih, Pak. Oke, oke, Eh, tunggu. terima kasih, Pak.
Dulu, Pak. Ini ada apa ya, Pak? Mau ada
Baiklah, warga Desa.
Yang saya banggakan, berdasarkan hasil.
Hasil kesepakatan rembuk warga, kita menunjuk Pak Wawan.
selamat ya pak pak ion untuk anggaran dan pembukuan nanti kita bicarakan pas rapat besarkanya kaya smaj ya
Selanjutnya, kita harus melaksanakan sosialisasi kepada masyarakat tentang program Sanimasi ini.
Kira-kira waktu yang tepat untuk melaksanakan sosialisasi ini kapan ya?
Bagaimana kalau besok malam, Pak?
Ba'da Isya.
Oke, saya setuju.
Itulah kenapa saya merasa sangat beruntung dengan adanya program Sanimas di desa kami.
Ke depannya saya harap kebiasaan buruk seperti itu tidak terjadi lagi.
Dan dusun kami akan menjadi lebih baik lagi.
Pokoknya semoga ke depan urusan kita bisa lancar ya, Pak.
Kita berempat di sini kan sudah 2 hari.
Nah, jadi jika ada keluhan atau saran bisa disampaikan di sini.
Pak, Pak, jamban saya satu keluarga aja bau. Gimana dijadikan satu?
Nah, Ibu enak jambannya bau. Lah, jamban saya mampet.
Sampai bingung mau buang air di mana.
Hmm, pantes. Bapak yang kemarin di sungai kan?
Ah, Bapak masih ingat aja.
Jadi dalam pelaksanaan pembangunannya nanti.
Kita akan berpatokan pada teknis dan prosedur.
Standar Nasional Sanitasi Indonesia.
Dan kemungkinan buruk seperti itu bisa kita minimalisir.
Dan di sini juga ada TVL teknis kita, yaitu Pak Edi.
Ya, untuk semua hal yang berkaitan tentang pembangunan Sanimas.
Itu bisa diobrolkan dengan saya nantinya.
Dan juga untuk laporan dan anggaran, jika ada kesulitan.
Bisa hubungin TFL manajemen kita, yaitu Ibu Yeni.
Untuk anggaran dan laporan, jika ada kesulitan,
Bisa langsung kepada saya selaku TVL Manajemen.
Dan demi kelancaran program ini.
Kami akan terlibat dari awal sampai akhir.
Dan untuk Bapak Ibu sekalian,
Mohon jangan bosan-bosan ya.
Untuk melihat kami di dusun ini.
Pak, Pak, Pak.
Ini kan program yang butuh lahan luas.
Emangnya mau di mana, Pak?
Nah, Pak Dadang, ini beliau yang namanya Pak Muhid.
Yang kita bicarakan semalam loh.
Oh, Pak Muhid.
Pak Muhid, saya dan warga sangat berterima kasih.
Karena Bapak telah menghibahkan tanah Bapak.
Untuk program Sanimas ini, Bapak.
Ya selama saya bisa membantu, ya saya usahakanlah.
Lagian juga manfaatnya nanti bakal buat saya juga.
Jadi tidak masalah lah.
Saya menolak. Saya nggak terima. Tenang dulu.
Tenang, ada apa, Bu? Saya pokoknya nggak terima.

Saya dan warga sangat.
Berterima kasih karena Bapak telah.
Menghibahkan tanah Bapak untuk program.
Sanimas ini, Bapak. Oh ya, selama saya bisa membantu.
Ya saya usahakan lah. Lagian juga manfaatnya nanti bakal
jadi maaf saya tidak bisa memindahkan lokasinya
kecuali kalau bapak bapaknya nggak terima
Di TPS warga. Jadi.
Saya tidak bisa memindahkan lokasinya kecuali.
Ini mau cari lokasi lain, ini silakan.
Nah, jadi begini, Bu.
Kami sudah mempertimbangkan jarak amannya.
Dan proses pengerjaannya sudah kami kontrol.
Agar tidak ada masalah untuk warga sekitar.
Pokoknya saya nggak mau tahu, saya nggak terima.
Jadi bagaimana ini, Pak?
Saya akan rembuk dulu sama tim.
Yang pasti program ini harus tetap berjalan.
Pokoknya target kita harus selesai tahun ini.
Ya, kayak ada sekian persen belum selesai juga.
Harus secepatnya sih.
Aduh, maaf teman-teman.
Soalnya tadi follow up kabar dari lokasi dulu.
Lah, ada masalah ya, Pak?
Lahan ya, Pak Den?
Ya, tadi ada ibu-ibu.
Jadi rumahnya itu dekat dengan lokasi yang kita tentuin di Desa Tasik.
Ke pemilik lahan.
Itu pernah kejadian juga sebelumnya.
Terus jalan keluarnya gimana tuh Pak kira-kira?
Kita buat rembuk perempuan.
Khusus ibu-ibu penerima manfaat Sanimas.
Ya, karena cara pandang mereka berbeda dengan bapak-bapak.
Ya kalau urusan rumah tangga kan itu urusan ibu-ibu.
Wah, saya setuju tuh Pak Edi.
Lagi pada santai ya, Bu?
Sambil santai kita ngobrol sedikit ya, Bu ya.
Mengenai program Sanimas yang akan dilaksanakan di dusun kita.
Ya boleh aja Pak, silakan.
Baik, hari ini saya langsung didampingi oleh tim fasilitator lapangan.
Kalau mau buat program Sanimas jangan di sini dong.
Kan lokasinya terlalu dekat dengan rumah warga.
Iya nggak sih, ibu-ibu? Iya kan?
Eh, Bu, tunggu dulu. Bapaknya ngomong apa?
Eh, biasa aja dong.
Biasa situ.
eh malah makin kenceng
Malah makin kenceng. Santai, Bu, santai, santai, santai.
Kalau nggak tahu santai ya.
Aduh ibu, udah dong bu, nggak usah pada nyocot.
Pak, Pak, lanjut, Pak.
Nah, saya akan menjelaskan tentang program Sanimas ini.
Jadi program Sanimas ini adalah program yang bertujuan untuk
Menjaga kebersihan lingkungan.
Nah, terkhususnya air tanah.
Dan program ini juga sudah berhasil diterapkan di desa-desa lain.
Semua sudah ada perhitungannya, Ibu-ibu.
Tidak mungkin kami bertindak merugikan salah satu pihak.
Nah, jadi demi kelancaran program ini, kami juga membutuhkan andil ibu-ibu sekalian.
Terus ibu-ibunya terlibat ngapain?
Apa aja sesuai kemampuan masing-masing.
Misal masak untuk konsumsi, itu juga bisa, Bu.
Wah, saya mau, saya mau. Masak rame-rame kan?
Program ini kan demi hajat orang banyak.
Dan melihat kondisi lingkungan di desa ini, program Sanimas lah yang kita butuhkan.
Tapi kita harus bekerja sama untuk mencapainya.
Kalau untuk kebaikan bersama, kami setuju, Pak. Ya kan Ibu-ibu, kita setuju?
Ayah, ini kan libur kerja.
Iya, makanya kamu doain supaya pekerjaan ayah lancar.
Dan cepet selesai. Terus baru deh kita main.
Nanti ayah hati-hati.
Iya, ayah janji. Yaudah, ayah pergi kerja dulu ya.
ya allah ya tuhan
ya tuhan kami berdoa
ya tuhan kami berdoa
ya tuhan kami berdoa
ya tuhan kami berdoa
ya tuhan kami berdoa
ya tuhan kami berdoa
ya tuhan kami berdoa
ya tuhan kami berdoa
Iya.
ya tuhan kami berdoa
ya tuhan kami berdoa
ya tuhan kami berdoa
ya tuhan kami berdoa
ya tuhan kami berdoa
Papa Edi.
Kayaknya sekarang udah mau masuk musim penghujan, Pak Edi.
Ya bisa-bisa mau udah rencana nih.
Aduh, gimana ya Pak ya?
Kayaknya kita antisipasi dengan tenda darurat aja deh, Pak.
Biar pekerjaan kita sesuai dengan jadwal.
Saya setuju, Pak Edi. Yuk. Ayo.
Basah nih, Pak.
Pulang kita.
Weh, weh, weh, ada yang jatuh eh. Pak, pak, pak.
Aduh, Pak, sakit, Pak.
Jadi gimana keadaannya Pak Edi?
Sepertinya dia belum bisa kerja dulu, Pak.
Lukanya cukup parah.
Cukup parah ya, Pak?
Ya, kita harus cari penggantinya dulu, Pak. Cukup, Pak.
Pak, ini list belanja kita besok.
Jadi kira-kira ada yang perlu ditambah lagi nggak?
Kayaknya besi yang harus ditambah, Pak.
Untuk apa nambah-nambahin besi lo, Pak?
Itu semua sudah saya perhitungkan secara aturan pakai, Pak.
Bapak jangan meremehkan saya.
Saya sudah biasa melaksanakan.
Lubang-lubang ipal seperti itu loh, Pak.
Ya bisa dibilang ya pengalaman gitu loh, Pak.
Bukannya kami meremehkan kemampuan Bapak.
Cuman kan lokasi di sini kan.
Rawan dengan titik gempa.
Supaya menghindari kebocoran dan kerusakan.
Kan nggak ada salahnya.
Kita lapisi dengan besi.
Ah, biasanya saja ya, Pak.
Saya cor biasa-biasa, aman-aman saja loh, Pak.
Nggak terjadi kesalahan apa pun gitu.
Itu ipal komunal yang Bapak buat?
Cuma satu rumah loh, Pak.
kita jangan kemana mana
aku dari undang undang
apa akun berhenti membiliksa
Ya Pak, kenapa?
Ada satu rumah di bawah sana, Pak.
Yang mau ikut sambungan pipa.
Tapi ya rumahnya agak jauhan, Pak.
Terus gimana, Pak?
Pemilik rumahnya juga ikut kekeh, Pak.
Ya, kita usahakan lah, Pak.
Berarti kan pengalihan jalur rumah-rumah itu.
Harus lebih dalam lagi.
Dalam ya Pak ya.
Saya gawe orang dari tadi di situ.
Kau ngomong jamban, jamban, jamban.
Be dari tadi be di situ.
Jamban ndak usah buek di daerah siko.
Tengok dekek rumah aku tu nah jambannyo tu.
Butuh pengeluaran yang lebih banyak lagi. Mama, mama, mumie, mumie, aja tu mumie. Ah, mumie, mumie, mumie.
Banyak belajar dari ibu dan.
Pasti, pasti, Pak. Nanti saya akan koordinasikan ke KPP soal perawatannya.
Permisi Pak, Bu mau nanya.
Kalau mau ikut program Sanimas gimana ya?
Saya mau ikut sambungan ke Ipal juga.
Kemarin-kemarin ke mana aja, Bu?
Kemarin diajakin nggak mau.
Lihat tuh, jamban saya udah nggak mampet lagi.
Makanya Bu, kalau ada rembukan makanya ikut.
Ini malah ngamuk-ngamuk, ya, Pak?
Maafkan perlakuan saya yang kemarin-kemarin ya, Pak, Bu.
Tidak perlu dipermasalahkan lagi.
Sekarang kan ibu dan warga sudah sadar akan pentingnya sanitasi yang sehat.
Untuk Ibu, penyambungan pipanya langsung hubungin ketua KPP aja ya.
Terima kasih, Bu, terima kasih banyak.
Kalau senangnya sih di awal masuk kita ketemu teman baru lah ya, seperti kadesnya, kan perangkat-perangkat desanya.
KSM yang baru.
Kemudian anggota BKM-nya juga.
Kemudian masyarakat di sini yang enak diajak untuk ngobrol.
Kalau dukanya ya gini, Mbak.
Kadang tuh di waktu hari libur itu ya, ada momen yang kita harus hadir di desa.
Misalnya waktu pelaksanaan fisik pengecoran atau sebelumnya seperti rembuk-rembuk yang sudah kita laksanakan.
Itu kadang di hari libur makan waktu.
Jadi kita nggak bisa gimana ya, ke keluarga tuh kurang lah.
kadang kadang di hari libur kan kita harus ngajak keluarga
Berlibur gitu kan, jalan-jalan atau ke mana.
Ditakutkan nantinya bangunan ini bau katanya.
Tapi setelah kita kasih pengertian bersama tim TFL yang lain.
Kami kan di sini bertiga tuh, sama manajemen sama teknisnya.
Sama-sama kita memberikan pengertian sehingga masyarakat yang di sini bisa lebih paham.
Karena pada umumnya yang mengatakan bau itu belum paham sebenarnya.
Ketika saya.
Presentasikan bahwasannya nanti.
Di dalam ipal itu yang akan makan bakteri kita.
Itu kan kita hidupin dulu tuh bakterinya.
Nah, kebanyakan ibu-ibu itu menganggap bahwasannya nanti mereka yang akan dimakan bakteri kayak gitu.
Jadi ada yang konfirmasi sama saya.
Maksud Ibu apa, Bu?
Nanti gimana kami kalau dimakan bakteri?
Bukan dimakan bakteri.
Saya jelaskan lagi sejelas-jelas mungkin insya Allah.
Jadi diharapkan kepada semua warga yang mendapatkan bantuan.

Untuk lebih lagi untuk menjaga, untuk menggerakkan KPP-nya dan masyarakatnya untuk merawat IPAL-nya.
Dukanya ya kita sering diceramain sama ibu-ibu, masyarakat, warga.
Karena mereka tuh nggak ngerti apa itu maksudnya SPAL DT, IPAL yang dibangun itu fungsinya untuk apa.
Mereka itu hanya berpikir itu hanya bau, bau, bau, bau, dan pembuangan dijadikan satu.
Ya, ini kan Bu, ini kan butuh proses.
Hanya bau hanya butuh sebulan.
Karena bakteri-bakteri belum berkembang.
Nah, kalau udah berkembang nggak lagi bau.
Nah, nanti kalau nggak kita benahi masalah sanitasi di rumah ibu ini.
Ya kan kasihan ibu-ibu, anak-anak ibu untuk ke depannya generasi penerusnya.
Kalau nggak gini kapan lagi?
Dulu sebelum masuknya Sanimas di Desa Tasikmalaya ini,
Kondisi limbah comberan itu masih berserakan.
Larinya itu ke drainase, ke samping rumah, depan rumah.
Untuk Sanimas, saya mengucapkan ribuan terima kasih karena setelah masuknya Sanimas di desa kami ini,
Jadi comberan terus air-air yang berserakan itu udah nggak ada lagi.
Jadi untuk penumbuhan bibit nyamuk demam berdarah itu udah nggak ada lagi.
Kalau dulu awalnya Sanimas, kesannya jelek, baun, busuk.
Terus udah jadinya wah mewah, keren gitu.